Kan aku udah bilang waktu berjalan, waktu berjalan.
Jadi jangan main-main umpet-umpetan.
Jangan main barang-barang sembunyian.
Lu ya gak tahu lu. Fokus.
Yaudah, Asun, Ismail, kalian semua cari bawang, oke?
Malah ketawa.
Utami tuh kalau ke toilet tuh lama banget.
Tuh tadi dia lagi izin ke toilet.
Terus ini kapan mau dimulainya?
Nanti waktunya keburu habis loh.
Iya, Ustazah.
Ini juga baru memulai kok.
Kan kita abis cantik-cantik dulu gitu, istirahat cantik.
Kecilin aja apinya.
Ya, karena kan kita tadi habis dari pasar.
Aduh, Ustazah masa lupa sih?
Kita itu mau masak spaghetti bolognese.
Ya udah, masak yang bener ya.
Eh, ini nih apinya dikecilin dulu.
Butet, ikannya udah dicuci belum?
Udah belum tuh?
Oh iya, siap Ustazah.
Kalau masalah ikan semuanya itu udah beres Ustazah.
Itu khas dari negara Butet sendiri. Negara.
Kalau kayak gini harus dikerjain.
Udah lanjutin lagi ya.
Kau udah selesai potong kunyit.
Ini bawang merahnya berapa, bawang putihnya berapa.
Gak bisa cepet tenan ta.
Nah, nih waktu berjalan.
Kan tadi kepitingnya 1 kilogram.
Kalau mau enak, ya bumbunya dibanyakin.
Bawang merahnya 20 siung.
Nih, bawang putihnya 10 siung.
Cabenya setengah.
Kilo biar mantep tuh putusnya.
Itu kan pedes banget, Sun.
Nanti kalau Ustadz Musa, Ustadz Ridwan, Ustadz Zanurul pedes gimana?
Nanti kita disalahin.
Ya, rica-rica kan pedes kal.
Oh ya udah kalau enggak kamu kemasin bawang, Ismail.
Aku yang urusin kepiting nih.
Oh, kamu yang kepiting ya?
Cuma kecap doang.
Ya kan yang diingatin cuma kecap doang.
Satpam gimana sih?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Sobri, masa kamu lupa kayak begini sih di waktu ini sih?
Teman-teman, sungguh.
Ini tanggung jawab kamu.
Masa.
Kamu lupa kayak begini sih?
Tanggung jawab kamu. Stop. Apa ya? Untung aja aku punya ide.
Aja kalau kamu tuh emang udah kalah. Kita itu pemenangnya. Iya udah tahu. Ismail, Ismail, Ismail.
Aku tahu tim kamu itu emang gak bagus. Bukan itu, bukan. Terus apa dong? Ini loh, aku lu bukan sedih. Ini loh, aku lagi ngurusin Brambangan. Hah? Bambang apa? Bukan Bambang, Brambang. Brambang apa? Bawang. Hah? Makanya mataku pedih.
Udah bilang waktu berjalan, waktu berjalan. Jadi jangan main-main umpet-umpetan, jangan main barang-barang sembunyian. Lu ya gak tahu lu. Fokus. Yaudah, Asun.
Cari bawang, oke? Siap ini. Malah ketawa bercanda. Eh, Haikal, Sobri.
Jangan bercanda. Ini pertandingan. Ayo serius. Masak dong, Pak Denny. Buktinya kita itu lagi masak. Masak.
Ala Chef Sobri. Nama bebeknya ini adalah bebek.
Sobri, kamu ini masa kalau ngajak berantem sih?

Wah, wah, wah. Gimana nih kalian katanya mau masak ayam merah ya?
Tapi kan warna tomat sama cabainya kan merah. Ya ampun, Ustaz. Itu tuh cuman bumbunya doang. Itu.
Perpaduan kunyit, tomat, dan kecantikan saya akan menjadi masakan yang paling enak di alam semesta. Tidak, Ustaz? Iya.
Iya, ya nggak apa-apa sih, nggak harus enak salam semesta, enak sekabupaten Bogor.
Udah cukup ya. Ya udah. Pak Ustadz lucu. Iya, kamu juga. Saya mau dari dulu. Iya gitu ya. Ya udah saya tinggal ya.
Wah, Masya Allah Haikal. Ternyata Haikal jago masak juga ya. Makanya.
Pak Ustadz jangan nutupin mata sama Haikal. Ini bakal terpendam Haikal.
Makasih ya udah ngasih support banget ya. Semangat ya, makasih buat anak-anak.
Aduh, aduh, aduh, Haikal, ini centong mental ke mata saya, ke mata.

Hati.
Ini mohon maaf semuanya, Afwan, rupanya Ustadz nggak bisa ikut sampai selesai karena harus tugas.
Imam taraweh di masjid yang lain. Oh, baik, baik, baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waktu kalian tinggal 10 menit lagi.
Jadi saatnya kalian untuk menyajikan masakan kalian di atas piring saji sebagus mungkin.
Karena untuk menambah nilai kalian juga.